Ayahanda sudah berjanji kepadaku.
Akan mengangkatku menjadi putra mahkota.
Aku harus menuntut janji ayahanda.
Justru itu akan menunjukkan bahwa kau tidak pantas menjadi putra mahkota.
Untuk mendapatkan gelar putra mahkota, aku sangat layak, Ibunda. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La.
Mengapa ibunda tinggal di sini?
Bunda sedang menjalani hukuman sebagai emban, putraku.
Apa salah ibunda?
Nimas Rara Santang memang tidak menyukai Bunda.
Sehingga dia ingin mempermalukan Bunda seperti ini.
Dia sudah menyimpan dendam.
Dan ini adalah saatnya dia membalaskan.
Semua perbuatan Bunda.
Yunda Rara Santang.
Akan kubalaskan dendam ibunda kepada dia.
Sudahlah, putraku.
Kita ini sedang lemah.
Kita tidak mempunyai kekuatan apa-apa.
Kita hanya bisa menerima nasib.
Dibenci dan akan disingkirkan dari istana.
Kita tidak bisa melakukan apa-apa, putraku.
Kita tidak lagi lemah, Ibunda.
Ibunda tidak tahu siapa aku sekarang.
Jadi benar yang ibunda dengar.
Kau sekarang menguasai jurus Brajamusti.
Benar sekali.

Bukan lagi Surawisesa yang dulu.
Sekarang ilmu kanuraganku cukup tinggi, Ibunda.
Yunda Rara Santang.
Bisa kubuat musnah.
Akan kubuat dia berlutut di depan kakiku.
Dan kubuat.
Dia datang ke sini.
Dan kita akan membuat perhitungan dengannya.
Kau harus menahan diri.
Jika kau mengajak ribut Rara Santang dan saudaranya.
Tidak akan mendatangkan apa-apa.
Justru akan menjauhkanmu dari tahta putra mahkota.
Tahta putra mahkota.
Ibunda mendengar hal itu.
Dari Dewan Istana di Balairung siang tadi.
Masih ada yang ingin diutarakan?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Satu hal yang kalah tidak penting.
Untuk kita ketahui dalam sidang ini.
Selain masalah Senopati.
Adalah masalah putra mahkota.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Sesungguhnya rakyat Pajajaran.
Sudah lama menunggu-nunggu.
Siapakah gerangan yang akan Gusti Prabu pilih sebagai putra mahkota?
Apakah Raden Walang Sungsang atau Raden Kian Santang?
Atau justru Raden Surawisesa?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Rakyat sangat berharap.
Gusti Prabu tidak salah memilih putra mahkota.
Siapakah yang paling pantas?
Di antara ketiga putra.

yang lebih penting
Untuk menjadi putra mahkota.
rakyat yang paling penting
untuk menjadi putra mahkota
Ampun, Gusti Prabu.
Sepengetahuan hamba selama ini.
Keinginan rakyat Pajajaran sudah bulat.
Yang menjadi putra mahkota adalah Raden Kian Santang.
Karena Raden Kian Santang.
Sudah dekat dan peduli.
Terhadap rakyat Pajajaran.
Ayahanda sudah berjanji.
Kepadaku akan mengangkatku.
Menjadi putra mahkota.
Aku harus menuntut janji ayahanda.
Justru itu akan menunjukkan.
Bahwa kau tidak pantas menjadi putra mahkota.
Untuk mendapatkan gelar putra mahkota.
Aku sangat layak, Ibunda.
Aku benar-benar layak.
Sekarang kita dalam.
Ibunda terlibat.
Dan uakmu sekarang.
Mendekam di penjara.
Karena kasus pemberontakan pada
Mengapa, Ibunda?
Apakah ada yang
Salah. Putraku, ayahandamu sudah tahu. Selain kau tidak ikut membela Pajajaran saat pemberontakan.
Luar sana, kau menyerang Raden Kian Santang dan hampir membunuhnya. Apa yang ingin kau
Sampaikan. Tentang Rai Surawisesa, Ayahanda. Katakan, putraku. Rai Kian Santang terluka. Tenaga dalamnya musnah, Ayahanda. Dan
Dia tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Jagat Dewa Batara. Sebenarnya apa yang terjadi? Ayahanda.
Prabu, Rai Kian Santang terkena jurus Brajamusti.
Sehingga membuat hawar murninya terkunci, Ayahanda. Siapa yang menguasai jurus ini?
Tanpa kanuragan dan tenaga dalam yang cukup, jurus itu sangatlah berbahaya karena bisa mempengaruhi.
Tak memiliki dan bisa membangkitkan watak jahat kepada diri seseorang.
Astagfirullahaladzim. Pantas saja Ayahanda, sikap Rai Surawisesa berubah sangat.
Dan dia sangat bernafsu untuk membunuh Rai Kian Santang.
Anda akan selesaikan masalah ini.
Setelah pemberontakan Rangga Buana.
Mulai sekarang kau harus belajar menahan diri.
Untuk saat ini.
Bunda dan uakmu tidak bisa membela.
Kecuali kau siap kehilangan tahta putra mahkota.
Tidak akan aku membiarkan ayahanda mengambil hakku.
Memberikannya kepada Kian Santang.